Ya, seluruh maskapai Lion Air Group dijadwalkan kembali mengudara pada hari ini 10 Mei 2020 ke berbagai rute domestik.
Sejumlah persyaratan wajib dipenuhi oleh para calon penumpang sesuai dengan protokol kesehatan selama pandemi COVID-19.
Setelah sempat tertunda pada 3 Mei yang lalu, hari ini maskapai di bawah Lion Air Group kembali beroperasi.
Seluruh penerbangan domestik dari Terminal 1A dan dari Bandara Halim Perdana Kusuma dialihkan seluruhnya ke Terminal 2E Bandara Soekarno-Hatta.
Sebelum cek ini, para calon penumpang harus terlebih dulu melewati posko pemeriksaan COVID-19 di Terminal 2 Gate 4.
Pemeriksaan penumpang ini meliputi pengecekan suhu tubuh, pengecekan dokumen identitas diri,
Surat keterangan negatif COVID-19, surat tugas, surat rujukan dari rumah sakit,
Maupun surat keterangan lain yang mendukung.
Mendukung perjalanan. Calon penumpang yang diizinkan terbang harus sesuai dengan kriteria dalam surat edaran gugus tugas COVID-19.
Penumpang dengan pengecualian adalah mereka yang melakukan perjalanan dinas.
Pasien rujukan dengan kondisi darurat, orang dengan anggota keluarga sakit keras atau meninggal dunia.
Dan perjalanan untuk keperluan repatriasi pekerja migran, WNI, pelajar mahasiswa, serta pemulangan dengan izin khusus.
Apa semua ribet banget ya. Ribetnya apa? Ya harus diperiksa-periksa. Terus saya harus menyediakan surat dokter, itu pun nggak mahal. Kemarin 850 loh untuk periksa dokter, untuk surat keterangan sehat itu. Cepet sih, cuma memang agak ribet aja ya. Biasanya kan kita langsung pemeriksaan barang apa-apa gitu aja.